Kan orang jadi tergerak.
Ngiketin tali sepatu gue. Hah, kenapa tiba-tiba dia
Jadi baik. Oh my God. Kok pakai diiketin segala sih tali sepatunya? Nah, gitu dong. Gimana, Pak, keputusannya? Jadi kan hari ini kita ngeliput buat TV kampus.
Ah, tentu jadi.
Nanti kalian bisa ngeliput di lobi ya.
Oh iya, baik, Pak.
Kenapa jadi cewek asongan yang syuting sama My Prince?
Harusnya tuh gue.
Secara gue kan lebih famous daripada dia.
Ini gak bakal gue biarin.
Apaan sih lo?
Jangan lo susulin ya.
Lo gak mau kena masalah kan?
Dan lo liat sendiri.
Pak Surya dekan kampus lagi ada di sini juga.
Please gak usah macem macem Mel.
Gue gak mau lo kena masalah.
Mau lo gue diemin?
Kenapa Putri diborgol sama pangeran?
Semua orang jadi mikir yang enggak-enggak deh sama gue.
Mohon perhatian semuanya.
Seperti yang sudah kalian ketahui.
Universitas Bunga Bangsa sebentar lagi akan memasuki.
Lustrum yang
Kelima.
Pesta seni akan kita buat lebih meriah dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Ketua dan wakil ketua yang akan bertanggung jawab mengurus pesta seni ini adalah Putri Aurora dan Pangeran Alexander.
Mereka dipilih untuk mengemban tugas ini agar mereka tidak lagi saling bermasalah.
Dan bisa memberikan contoh bagaimana caranya bekerja sama yang kompak dalam satu tim.
Putri, Pangeran, hari ini kalian sudah bisa mulai bekerja.
Eh, mereka cocok banget ya jadi ketua sama wakil ketua pesta seni.
Cocok, cocok dari mana?
Udah jelas-jelas ya si cewek asongan tuh.
Ternyata dia ada di sini.
Bagus deh, dia jadi bisa lihat gue sama usus goreng yang baru dinobatkan sebagai ketua dan wakil ketua pesta seni.
Dia pasti bete banget sekarang. Gue sapa.
Kenapa Putri nggak nolak ya?
Buat jadi ketua sama wakil ketua pesta seni.
Jangan-jangan Putri emang nyaman sama pangeran.
Gue ngerasa Putri sebenarnya punya perasaan suka sama pangeran.
Tapi dia belum mau ngakuin itu.
Kalau itu benar, berarti sekarang gue cuma jadi penghalang mereka berdua.
Apa saya suruh pesan lagi?
seve saya suruh ke sini ya
Jangan, Pak, Pak, Pak, maaf ya.
Aduh, bukan karena itu, Pak.
Sayanya aja yang bingung lihat makanannya banyak sekali.
Saya takut makanannya nggak habis, Pak.
Nanti Bu Nawang bisa bungkus semuanya, bisa bagiin tetangga juga.
Oke, gak apa-apa.
Udah lama nih.
Sehabis makan.
Bu Nawang boleh nonton film apa aja.
Nanti akan saya sewa satu bioskop untuk Bu Nawang.
Biar nggak ada yang ganggu.
Sebenarnya ada apa sih sama orang ini?
Aku mulai ngerasa gak nyaman.
Ini.
Lex, tunggu, tunggu, tunggu.
kumpulkan cepat ya
Sih? Aku takut.
Ya juga, bener juga kamu.
Tapi kita juga nggak bisa biarin Pak Raymond sama Bu Nawang tuh berdua-duaan kayak gitu.
Bahaya buat kita.
Kita pokoknya harus cari cara gimana bisa masuk ke dalam.
Mendingan nanti kalau Bu Nawang nanya, bilang aja kita mitra bisnis.
Nah, kamu jangan panggil aku Lydia, tapi Bu Lydia.
Biar kayak mitra bisnis beneran.
Rasanya diliatin terus, gimana mau makan? Aku jadi pengen.
Buru-buru balik kantor. Pak Alex? Kalian ngapain di sini? Selamat siang, Pak Raymond.
Lydia sama Pak Alex saling kenal?
Bu Lydia mitra bisnis saya.
Kita baru aja meeting.
Ah, kebetulan mau makan siang.
Oh, Pak Alex.
Saya sama Lydia itu udah kenal cukup lama.
Gimana kalau Pak Alex
Sama Lydia makan di sini aja sama kita.
Kami di meja yang lain aja.
Saya takut mengganggu.
Kalau saya sih nggak merasa terganggu, Pak Alex.
Nggak terganggu kan, Pak?
Silakan, silakan, silakan. Anggap aja meja sendiri.
Ya, silahkan duduk.
Lydia sama saya aja di sini.
Ah, ganggu aja mereka.
Kalau bukan Bu Nawang yang minta.
Udah saya suruh makan.

ichi bu dispatchgang duci
Badannya ditahan-tahan.
nanti tuh memang rupiah juga nepot banget

Udah deh ikut aja.
Ya udah, gue mending istirahat aja di sini.
Oh, lo berani sentuh gue lagi?
Tapi jangan pakai jari.
Ih, lepasin lah.
Gak jelas banget sih pake narik-narik gue segala.
Bekap-bekap gue juga lagi.
Tapi beneran Mel, gue ngelakuin semua ini supaya lo gak kena masalah.
Masalah gue, masalah gue, bukan masalah lo.
Gue pura-pura ah pingin ke toilet.
Biar dia gak bisa nyariin Rizky lagi.
Udah di ujung nih, harus ke kamar kecil.
Kok acting sih, orang beneran kok.
Pura-pura lagi kebelet.
Beneran kebelet.
Ya udah, gue gak mau ikut lo.
Ya udah, kan kita ke Borgol.
Ya masa gue masuk ke toilet cowok?
keras juga ya kepala lo
Gue mau ajak lu ke suatu tempat.
Dan lo pasti suka kok.
Keterlaluan deh yang kali ini.
Udah gak enak dipandang mata, lebih gak enak lagi dipandang hati.
Gak enak gimana sih, Tash?
Gue malah suka loh ngeliat orang peluk-pelukan kayak gitu.
Gak elu, Mel, Gio sama semua ngerusak mood gue doang bisanya.
Gue baru inget kalau Tasya itu bucinnya sama Gio.
Gue samperin siapa ya?